Bertempat di Pengadilan Agama Ngamprah dan Pengadilan Agama Kota Cimahi.
Kepala Biro Perlengkapan Badan Urusan Administrasi MA, Dr. Rasviana SMH.
Melakukan peninjauan progres pembangunan gedung Pengadilan Agama Ngamprah.
Dan juga Gedung Pengadilan Agama Kota Cimahi.
Di lokasi pertama, Rosviana sempat melakukan rapat dengan para pihak ketiga.
Juga Sekretaris dan Kepala Pengadilan Agama Ngamprah.
Dan di lokasi kedua di Pengadilan Agama Kota Cimahi.
Rosviana juga langsung meninjau progres pembangunan gedung.
Yang sudah hampir rampung tinggal penyelesaian yang menurutnya perlu ketelitian dan kerapihan pengerjaan.
Hal itu dikatakan langsung oleh pihak pembangunan gedung.
Kegiatan ini merupakan rangkaian kegiatan evaluasi pengadaan.
Yang dilakukan Biro Perlengkapan terhadap pengadaan pembangunan gedung kantor pengadilan.
Satuan kerja yang mendapat anggaran pembangunan atau renovasi.
Diwajibkan mengupdate laporan progres mingguan.
Disertai dengan dokumentasi pada fitur evaluasi pengadaan pada aplikasi Isadewa.
Dari laporan tersebut akan membentuk grafik yang menggambarkan perbandingan.
Antara rencana pekerjaan dan realisasi pekerjaan.
Data yang tersaji pada aplikasi Isadewa tersebut
Kemudian akan dibandingkan dengan fisik bangunan secara langsung di lapangan.
Informasi progres belanja modal yang tersaji di aplikasi Isadewa
Dan tingkat banding serta bahan evaluasi bagi pimpinan Mahkamah Agung.
Di Biro Perlengkapan adalah mempunyai fungsi.
Melakukan evaluasi terhadap pengadaan ya, belanja modal.
Yang sudah diberikan oleh Kementerian Keuangan.
Dengan tujuan agar satuan kerja lagi ini lebih tertib.
Baik secara administrasinya maupun di pelaksananya.
Juga tertib di administrasinya.
Sehingga anggaran yang sudah didapat oleh satuan kerja.
Dapat direalisasikan dengan baik.
Sehingga menjadi suatu aset yang sudah direncanakan.
Dan mendapatkan kualitas serta mutu yang lebih baik.
Diharapkan dengan pelaksanaan evaluasi lapangan.
Yang dilakukan oleh tim dari Biro Perlengkapan Mahkamah Agung.
Dapat memastikan progres yang tersaji di laporan.
Pembangunan maupun renovasi gedung kantor pengadilan pun
Pelaksanaan sampai dengan pengawasan belanja modal lainnya.
Dapat berjalan dengan baik sehingga memperoleh hasil yang maksimal.
Abdurrahim, Kompas TV Bandung, Jawa Barat.